Setan! Bibir! Setan! Bibir! Setan! Kabur setan! Lola, ada setan!
What happened? What happened? What happened? Mata lu soek. Ada setan.
Gini setan, ya ampun. Ah, lu mau ke mana? Aduh, Laura, hati-hati lu. Wah, disamber setan lu, hilang lu. Wah, itu bukan setan lagi, itu demit tuh.
Kamu dengerin aku ya.
Aku nggak akan ngebiarin.
Kamu pergi dari aku.
Dan aku rela ngelakuin apa pun untuk kamu.
Demi cintaku ke kamu.
Kamu serius sama omongan kamu?
Seperti lagunya Arja.
Kamu gak main-main kan?
Karena sebenarnya aku bohong.
Kalau kamu itu bener-bener sayang sama aku apa enggak.
Karena kamu nggak percaya kalau aku cinta sama kamu.
Keterlaluan kamu, Pi.
Kamu bohongin aku waktu bulan puasa.
Ntar batal puasa kamu.
Tapi ini kan udah malam.
Dan aku udah buka puasa.
Jadi nggak batal dong.
Buka puasa.
Aku mau mulai sekarang kita saling terbuka.
Seperti lagunya Raja lagi.
Kamu ketawanya gitu?
Di kepala kamu tuh.
Eh, udah tua, badan gede,
Siapa yang latah? Cuma kaget doang.
Itu anak main petasan kecil-kecil.
Bikin ganggu orang aja.
Eh, bocah, sini, Cah.
Eh, kamu jangan ikut-ikutan ya.
Tahu nggak kalau petasan itu dilarang sama pemerintah?
Dasar bandel, awas kamu sampai ikut-ikutan.
Enggak ah, enggak bahaya juga kok.
Gak apa-apa, bokap.
Eh, anak kurang ajar.
Jangan, itu ganggu orang lain.
Saya telan kamu nanti.
Ya biarin.
Aduh, mati, mati.
Oh, dasar bandel ya kamu ya.
Ngerjain orang tua kamu ya.
Enggak tuh, ini aja nggak nyala nih, bentar.
Kok nggak meledak ya?
Masih bokap ah.
Bapak bilang jangan berani sama orang tua.
Kualat nak kamu nak.
Saya cuci ke sana yuk.
Bokap nih bohong nih, katanya mau bersihin muka gue.
Wah, akhirnya gue juga yang bersihin sendiri.
Laura, loh, Laura, Laura, Laura nggak lucu nih, Laura.
Udah malam-malam kayak gini, main tak umpet lagi.
Aduh, kayak ada yang nggak bener nih.
Masa gue kepikiran sama dia mulu.
Setan! Setan!
Kabur setan!
Mana ada setan?
Ada setan, masalah mukanya hitam banget.
Waduh, kacau ya.
Setan, ya ampun.
Lu mau ke mana?
Aduh, Laura, hati-hati lo.
Wah, disamber setan lu, hilang lu.
Wah, itu bukan setan lagi tuh, demit tuh.
Au, au, au.
Itu dia si kutu.
Gue jejak nih bocah nih ya.
Ngapain mukanya dihitam?
Enak aja lu dihitemin.
Wah, lu mau gangguin anak gue ya?
Nyonya, nggak usah, nggak usah.
Gatelan banget, kesian-kesian.
Udah Nya, mendingan Nya masuk dulu.
Aku sama Glenn mau ngomong dulu ya.
Ya udah, gua ke dalam.
Kamu ngomong apa sih sebenarnya?
Aduh, malu-maluin nih.
sebenernya gua cinta sama lu
Cinta sama lo.
Gini, sebenarnya gue nggak bisa bohongin diri gue sendiri.
dan gua juga gak mau
Cinta.
Gue cinta sama lo.
Iya, gue gak peduli lu orang miskin, lu orang kaya.
Gue bener-bener tulus nih.
Dulu.
Beneran gak nih ngomongnya bohong?
Serius, gue suka sama lo.
Gue kemarin-kemarin ini, belakangan ini gue mikirin lu mulu.
Aku tuh juga suka banget sama kamu.
Aku mau jadi pacar kamu.
Jadi aku dari Jerman tuh balik.
Terus dia tuh rich, kaya banget.
Daddy itu siapa sih, ha?
Lu kok udah ada pacar bule?
Kenalin ke gue.
Papi aku dari Jerman balik lagi.
Terus dia tuh kaya.
Papi itu siapa lagi, Papi?
Glenn, Daddy itu papi.
Daddy, father, ayah, babe tuh.
Bokap lo?
Jadi bokap lu datang, dia orang kaya.
Berarti gue pacaran sama anak orang kaya dong.
Serius lu ya?
Akhirnya gue dapat anak orang kaya juga.
Buset, ngakak di situ.
Dasar kembu juga nih anak nih.
Ganggu orang.

ganggu orang aja
tukang lu buka
Gua sambit nih anak nih.
Kurang asem banget.